Di mana Gatot Brajamusti dan istrinya Dewi Aminah.
Ditetapkan sebagai tersangka pengedar narkotika oleh Polda Nusa Tenggara Barat.
Dan dari hasil pemeriksaan dan keterangan sejumlah saksi terbukti.
Keduanya mengedarkan narkotika jenis sabu di kalangan artis.
Dan juga orang biasa yang membutuhkan bantuan.
Pemeriksaan maraton yang dilakukan oleh penyidik Ditres Narkoba Polda Nusa Tenggara Barat.
Akhirnya menetapkan Gatot Brajamusti dan istrinya Dewi Aminah.
Sebagai tersangka pengedar narkotika.
Gatot disangkakan melanggar pasal 114 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 tentang narkotika.
Khusus kepada Gatot Brajamusti, pertimbangan mengenakan pasal pengedar.
Karena ia memberikan barang tersebut kepada beberapa orang.
Saat penggerbekan di dalam Hotel Golden Tulip beberapa waktu lalu.
Walaupun saat itu Gatot belum membagikan kepada rekan-rekannya.
Polisi juga menerapkan pasal 127 Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2009 selaku pengguna narkoba.
Saya rasa masyarakat yang memang membutuhkan pertolongan dia, cuma.
akhirnya menetapkan gatot beraja musti dan istrinya dewi amina
114 dengan 127.